Jelang penutupan pendaftaran Pilkada, pasangan Khofifah Emil Dardak kembali mendapat dukungan dari Partai Amanat Nasional.
Sementara PKS Jawa Timur mendeklarasikan dukungan kepada bakal calon gubernur Jawa Timur, Saifullah Yusuf.
Sehari jelang menit terakhir masa pendaftaran pemilihan gubernur Jawa Timur.
Pasangan Kofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak kembali mendapat dukungan baru partai politik.
Partai Amanat Nasional Jawa Timur memastikan diri bergabung setelah Ketua DPW PAN Jawa Timur.
Menyampaikan secara lisan dukungannya kepada Kofifah Emil saat pendaftaran hari Rabu ini.
Partai koalisi yang besok akan mengantarkan mulai dari Partai Demokrat, kemudian Partai Golkar.
Kemudian Partai Nasdem, kemudian Partai Hanura, kemudian P3, dan insya Allah.
Barusan ada informasi besok akan tambah lagi.
Yaitu Partai Amanat Nasional.
Dengan bergabungnya Partai Amanat Nasional, jumlah partai pengusung pasangan Khofifah Emil kini berjumlah 6 partai politik.
Di sisi lain, bakal calon gubernur Saifullah Yusuf juga mendapat dukungan partai politik setelah DPW Partai Keadilan Sejahtera Jawa Timur.
Mendeklarasikan diri mendukung Gus Ipul dalam Pilgub Jawa Timur.
Dukungan ini dilakukan setelah PKS melakukan komunikasi politik cukup lama bersama Saifullah Yusuf beserta para kiai.
Jawa Timur sejak 2016 lalu. Ini adalah proses yang panjang, bukan sesaat. Komunikasi dengan Gus Ipul.
Ini kira-kira awal
2017. 2016 akhir.

Sebelum teman-teman partai lain bergabung dengan Persipur.
Namun demikian terkait wakil gubernur pendampingnya Gus Ipul menyerahkan sepenuhnya kepada Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno.
Putri. Kita tunggu aja, kita tunggu.
Saya menyerahkan sepenuhnya kepada Ibu Ketua Umum PDI Perjuangan.
Kita tunggu keputusannya dalam waktu beberapa jam ke depan.
Sementara ada beberapa nama yang sempat mencuat di media sosial menjadi pendamping Gus Ipul.
Di antaranya cucu Presiden Soekarno yakni Puti Guntur Soekarno dan Wasekjen PDI Perjuangan Ahmad Basarah.